Pemerintah akhirnya menaikkan harga BBM pada Sabtu lalu.
Kenaikan harga disebut Presiden terpaksa dilakukan demi kesehatan APBN.
Meski sejumlah bantuan yang diklaim sebagai bantalan sosial telah disiapkan,
Namun kekhawatiran akan efek domino kenaikan harga BBM ini.
Akan memukul daya beli masyarakat juga tak bisa dielakkan.
Bagaimana media melihat kebijakan penyesuaian harga beberapa jenis BBM ini?
Efektifkah bantuan ini meredam segala efek domino yang dikhawatirkan?
Kita akan diskusikan dalam perspektif editorial.
Kali ini sudah bersama kita Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza.
Selamat malam Bram, kabar baik alhamdulillah.
Alhamdulillah dalam kabar baik begitu, Mas Revo.
Baik, Mas Revo, langsung saja bagaimana sebenarnya kita media CNN Indonesia.
Juga ini melihat seberapa tepat kebijakan ini diputuskan.
Dan juga bagaimana sosialisasi yang dilakukan.
Rasanya kemudian sempat diumumkan beberapa minggu yang lalu.
Oleh salah satu.
Menko katanya minggu depan, tapi kemudian tidak jadi naik.
Tapi tiba-tiba diumumkan H-1 jam begitu.
Bagaimana kemudian kita melihat ini, Mas?
Iya, memang kalau kita melihat kemarin postur APBN kita gitu ya.
Rasa rasanya memang agak berat kalau misalkan BBM ini BBM tidak dinaikkan.
Karena memang subsidinya terlalu besar.
Tapi kalau kita lihat lebih dalam lagi, Bram, sebenarnya.
Ada beberapa cara yang.
Sebenarnya juga harus menjadi perhatian dari pemerintah gitu.
Kenaikan harga BBM ini kan sebenarnya harusnya menjadi solusi jangka pendek saja.
Tapi untuk solusi jangka panjang sebenarnya ada banyak hal.
Yang memang masih harus dilakukan oleh pemerintah.
Misalnya apakah selama ini subsidi terhadap barang ini, terhadap BBM.
Itu sudah tepat sasaran.
Karena kita lihat kebocoran atau penyalahgunaan subsidi ini kan juga cukup tinggi.
Solar misalnya yang memakai solar.
Subsidi ini juga mayoritas justru adalah industri.
Artinya tidak tepat sasaran.
Kemudian bagaimana dengan LPG 3 kg misalnya.
LPG 3 kg ini kan dulu diperuntukkan untuk kalangan miskin.
Tapi pada kenyataannya juga masyarakat menengah ke atas.
Masih banyak yang menggunakan LPG 3 kg.
Demikian juga dengan bahan bakar, jenis bahan bakar yang lain.
Artinya sekarang memang bagaimana perintah ini bisa.
karena sebéng pasca ini tiada kosongan prokosa di
Tepat sasaran. Kemudian bagaimana misalnya dengan fasilitas transportasi.
Transportasi publik kita. Di banyak tempat, di banyak kota, kita terpaksa masih harus menggunakan kendaraan.
Menggunakan kendaraan pribadi roda 2 atau roda 4.
Ketimbang harus menggunakan transportasi publik.
Di beberapa negara maju misalnya.
Ketika ada kenaikan BBM.
Negara-negara maju kan rata-rata mereka tidak ada subsidi BBM ya.
Jadi harga BBM-nya itu benar-benar mengikuti harga pasar.
Ketika ada kenaikan.
Tidak begitu bermasalah bagi banyak.
Karena mereka sudah terbiasa menggunakan transportasi publik.
Nah, ini yang seharusnya juga diperbaiki.
Menjadi PR catatan pemerintah.
Supaya banyak hal yang subsidi seharusnya tidak pada barang.
Tapi subsidi itu lebih tepat sasaran gitu.
Baik, artinya kita melihat bahwa ini kemudian menjadi solusi jangka pendek.
Yang kemudian jika tidak dibenahi akan terus berulang.
Bagaimana kita kemudian media mendesak.
Mas, agar pemerintah tidak hanya kemudian mengambil langkah pendek.
Yang kemudian jangan-jangan beberapa tahun lagi akan juga dikurangi lagi.
Dinaikkan lagi harganya, Mas Revo.
Ya, kita sebenarnya kan begini.
Sekarang ini kan dampak dari kenaikan harga BBM ini sendiri.
Sekarang sudah mulai terasa di banyak.
Cepat, nanti kita saksikan juga di paket liputan kita.
Di beberapa kota harga transportasi publik sudah mulai menaikkan.
Walaupun belum ada ketetapan resmi.
Tapi beberapa pengusaha angkutan umum sudah mulai menaikkan.
Dan ini pasti akan berefek domino pada yang lain.
gitu ya, angkutan logistik.
Sehingga nantinya pun harga kebutuhan akan naik gitu kan.
Nah, ini yang tadi yang menjadi catatan kita.
Nah, ketika harga-harga mulai naik misalnya.
Kemudian kita tahu persis selama 2 tahun terakhir, bahkan hampir 3 tahun.
Kita ini kan terdampak pandemi, banyak juga.
Perusahaan-perusahaan yang kolaps karena pandemi sehingga mengurangi gaji karyawan misalnya.
Kemudian juga banyak yang melakukan pemutusan hubungan kerja.
Kalaupun misalnya perusahaan baik baik saja.
Tapi kenaikan gajinya juga, kenaikan pendapatan dari karyawan relatif tidak signifikan gitu.
Ketimbang dengan inflasi.
Nah, ini yang juga menjadi catatan.
Pemerintah sudah mulai menakar.
Memberikan BLT kepada masyarakat.
Miskin yang berjumlah sekitar.
Masyarakat ya. Kalau dalam catatan yang
Kemarin diberikan kan sekitar 20-an juta.
Orang yang akan diberikan PLT.
Nah, tapi bagaimana dengan
kelas yang di atasnya itu.
Artinya kan masih ada.
Kalau penduduk kita 200.

Sekitar 240 lainnya.
Yang pasti juga akan terdampak dari.
Kenaikan harga BBM ini.
Mereka tidak mendapatkan.
Ini yang harus.
Menjadi catatan juga bagaimana.
Supaya gejolak di bawah ini.
Tidak begitu terasa.
Tapi pasti akan terasa ya.
Apa ya, manage dengan baik.
Nah, bagaimana kemudian kita
Nah, inilah yang kemudian.
Kita sih berharap.
Pemerintah memiliki kebijakan kebijakan yang tepat.
Masyarakat, lapisan masyarakat yang terdampak.
Bisa termanage dengan baik.
Karena kalau tidak tentu.
Ini akan menjadi masalah baru ya.
Stabilitas negara kita tentunya.
Ekonomi dan juga tidak menutup.
Kemungkinan pada politik misalnya seperti itu.
Artinya kalau misalkan kita ditanya bagaimana
Kemudian kita bisa mengawal.
Kalau kita media tentu dengan pemberitaan kita.
Dengan pemberitaan kita memberikan.
Secara liputan dan juga.
Paket-paket liburan baik.
Dalam bentuk paket peliputan maupun dalam bentuk dialog.
Kita akan memberikan.
Saran lah kira-kira seperti itu kepada pemerintah.
Kita akan memberikan ruang.
Kepada pihak yang pro maupun.
Kontra untuk memberikan pendapatnya dan kita berharap.
Pendapat dari pihak pihak yang pro dan kontra ini bisa menjadi acuan dari pemerintah untuk mengambil kebijakan.
Baik, baik. Ini juga menarik tentunya Anda meng-highlight tadi soal bagaimana kemudian.
Kita juga bisa meredam terutama pada kelas menengah rentan begitu ya, dan juga termasuk.
Bagaimana dampak tidak hanya secara ekonomi tapi juga dampak politik yang potensial juga ini mungkin terjadi.
Nah, ini tapi saya ingin fokus kembali pada masalah.
Kebocoran subsidi yang kemudian.
Mas Revo tadi juga sempat jabarkan begitu.
Bagaimana kemudian kita media seharusnya juga mengevaluasi, Mas, agar kemudian setelah kebijakan ini muncul,
Pemerintah tidak hanya fokus kemudian pada penghematan saja, tapi kemudian mencari langkah jangka panjang seperti yang
Anda sebutkan di awal tadi, Mas Revo, seperti apa?
Kalau kita media ini kan the best yang bisa kita lakukan hanya memaparkan.
Yang ada di lapangan ya.
Termasuk juga bagaimana kita memberikan ruang kepada masyarakat.
atau kepada lembaga yang ada di lapangan

atau kepada lembaga yang ada di lapangan
Lembaga yang selama ini fokus pada kebijakan BBM untuk menyuarakan suara suara mereka.
Kita menyuarakan dari kalangan cerdik pandai untuk memberikan saran pendapat kepada pemerintah.
Kita juga memberikan ruang kepada masyarakat bagaimana supaya mereka bisa menyampaikan aspirasinya.
Itu yang bisa kita lakukan tentunya.
Nah, tapi memang dalam beberapa hal kita akan berusaha mencari pembuktian-pembuktian bahwa.
BBM ini masih ada yang bocor gitu ya.
Kita beberapa kali juga melakukan peliputan tentang itu.
Tapi toh kita selama ini kan juga sudah mengetahui bahwa pemerintah telah menyadari bahwa ada beberapa hal.
Misalnya dalam rilis-rilis yang telah dilakukan bahwa memang ada beberapa yang tidak tepat sasaran sehingga BBM.
bbm ini masih ada yang bocor dan kita juga bisa melakukan peliputan tentang itu
Ini kan baik Pertamina maupun pemerintah itu sudah mengetahui data itu.
Nah, ini yang kalau sudah diketahui kan tinggal bagaimana kemudian kita menagih supaya penyalurannya itu lebih tepat sasaran ya, Bram.
Baik, baik. Tapi sebelum ke sana, apakah kemudian menurut Mas Revo juga
Kita sebagai media melihat salah satu metodenya kan saat ini yang kemudian masih dalam pengembangan pemerintah adalah.
Aplikasi My Pertamina begitu yang dianggap akan lebih menepat sasarankan lagi setelah kebijakan atau penyesuaian harga ini dilakukan.
Apakah menurut Anda ini menjadi salah satu yang bisa kita andalkan paling tidak untuk kemudian mengurangi sedikit demi sedikit kebocoran soal subsidi dan juga ketidaktepat sasaran tadi, Mas Revo?
Terus terang saya tidak yakin dengan hal seperti itu.
Mungkin akan ber.
Mungkin akan bisa dilakukan di kota-kota besar dengan sinyal yang cukup baik.
Tapi bagaimana dengan masyarakat-masyarakat yang mungkin handphonenya tidak cukup memiliki kemampuan untuk menginstal aplikasi misalnya.
Kemudian mungkin juga paket datanya nggak cukup misalnya seperti itu.
Kalau saya berpikir akan lebih mudah kalau misalkan.
Kebijakan apa namanya, misalnya solar itu hanya boleh dibeli oleh kendaraan plat kuning misalnya seperti itu.
Atau misalnya untuk BBM jenis premium, sekarang sudah tidak ada ya, sekarang kita sudah susah untuk cari premium.
Atau setidaknya Pertalite gitu, itu hanya diperuntukkan untuk plat kuning dan roda dua.
Sementara roda dua non moge ya, non motor besar. Motor.
Misalnya seperti itu.
Tidak semua orang pegang smartphone, satu.
Kedua, akan muncul keributan-keributan tertentu.
Sehingga itu akan memperpanjang antrian di SPBU misalnya.
Jadi akan lebih mudah.
Pertalite hanya untuk roda dua.
Atau untuk angkutan transportasi publik.
Dan juga misalnya.
Jasa logistik yang sudah memiliki sertifikat misalnya seperti itu. Baik.
Tapi kalau misalkan dibatasi menggunakan aplikasi.
Ya akan menimbulkan kerumitan baru.
Tambah juga banyak orang juga tidak percaya tentang.
Keamanan data misalnya.
Sementara kita sendiri belum punya undang-undang perlindungan data pribadi.
Nah, ini akan menimbulkan.
Efek-efek yang ntar kita tahu kemarin banyak BUMN BUMN yang datanya bocor.
Yang itu kan potensi masalah baru.
Baik, ini menarik kemudian Anda meng-highlight bahwa ada potensi masalah baru.
Jika kemudian kita rasanya mempercayakan pada satu aplikasi.
Nah, ini yang kemudian menarik.
Jangan-jangan apakah menurut
kita sebagai media.
Masalah regulasi yang ada di Perpres 191 2014 itu belum secara spesifik.
Misalkan Mas, ini mengatur secara detail misalkan.
Kendaraan pribadi mana saja yang boleh menggunakan subsidi.
Mana yang tidak begitu.
Karena kan kalau kita tahu dari Perpres ini hanya rasanya.
Mengatur soal kendaraan-kendaraan yang pelayanan publik.
Kendaraan plat kuning.
Dan beberapa kendaraan dengan spesifikasi yang rendah begitu.
Misalkan seperti kapal nelayan dan sebagainya.
bagaimana anda melihatnya
Nah itu tadi Bram, kalau misalkan memang.
Hanya melihat pada sistem.
Pada sisi kendaraan gitu. Kemudian.
Apa ya, dalam artian.
Banyak juga masyarakat yang.
Jadi membeli mobil itu.
Mobil-mobil tua gitu kan.
Karena dia tidak mampu membeli mobil.
LCGC harganya mungkin relatif murah.
Tapi bagi sebagian orang kan masih tetap mahal gitu.
Sehingga lebih memilih untuk membeli mobil-mobil yang sudah berumur.
Dan itu tidak masuk kriteria pada.
Yang diatur oleh peraturan regulasi gitu ya.
Kalaupun menggunakan aplikasi tadi akan menimbulkan beberapa hal.
Kerumitan-kerumitan lain misalnya.
Memang ini harus dicari.
Supaya subsidi ini tepat pada sasarannya.
Akan lebih mudah sebenarnya tadi itu.
Ya kalau ini.
Semua jenis kendaraan kecuali angkutan umum.
Itu membeli bensin yang non subsidi.
Bahan bakar yang non subsidi. Tapi yang untuk yang lain.
Ya terpaksa menggunakan yang ada kriterianya, yang lebih bisa dalam pengaturannya, yang lebih bisa tampak kasat mata lah.
Plat kuning atau roda dua misalnya itu.
Boleh menggunakan BBM.
Tapi ya ini lagi-lagi memang.
Inilah kesulitan kalau misalkan subsidi itu.
Barang gitu ya, akan lebih.
Lebih baik lagi kalau misalkan pemerintah juga.
Transportasi publik sehingga kita.
Baik, baik. Ini juga menarik ketika
Dari awal Mas Revo juga menyebut.
Bagaimana PR pemerintah dalam
Membenahi transportasi publik karena rasanya.
Ada juga kemudian pihak yang kontra.
Menyebut ini rasanya kontradiktif begitu, Mas.
Subsidi dikurangi, artinya harganya.
Melonjak, tapi di satu sisi.
Tidak ada insentif atau kemudian.
Perhatian yang lebih kepada sektor.
Rasanya menjadi primadona.
Akan lebih menggunakan.
Dan ada permasalahan yang memang harus dicarikan solusinya supaya lebih win-win solution untuk bagi para pihak gitu kira-kira.
Nah, kalau misalkan angkutan umum, Bram, kita lihat ada beberapa kota yang sebenarnya relatif sudah cukup baik dalam penanganan angkutan umumnya.
Harus diakui sebenarnya DKI Jakarta termasuk salah satu yang provinsi yang cukup baik dalam perbaikan transportasi publiknya.
Kan. Mana kemudian pemerintah provinsi memberikan subsidi lumayan besar untuk angkutan transportasi umumnya.
Dan kemudian memperbaiki banyak trotoar ya, atau jalur-jalur pejalan kaki.
Kemudian memperbaiki sistem transportasi umumnya.
Misalnya subsidi itu diberikan per kilometer sehingga tiap kilometer yang ditempuh oleh angkutan umumnya.
Sehingga sekarang kan kita jarang melihat angkot-angkot di wilayah Jakarta itu ngetem.
Dan beberapa juga oleh Dinas Perhubungan juga, Kementerian Perhubungan juga mulai diterapkan di beberapa kota lain.
Termasuk misalnya di Bandung, Cirebon, dan Palembang misalnya sudah diuji cobakan dengan bus bus yang angkutan perbaikan transportasi publiknya.
Tapi kesadaran masyarakat untuk naik transportasi publik ini kan di beberapa tempat masih sangat rendah.
Karena pengalaman masa lalu mungkin yang belum begitu percaya dengan perbaikan-perbaikan yang dilakukan oleh pemerintah daerahnya gitu.
Nah, ini juga menjadi.
Menjadi PR sebenarnya bagaimana kemudian pemerintah itu di satu sisi tidak hanya memperbaiki transportasi publiknya.
Tapi juga memberikan campaign kepada masyarakat supaya mau beralih menggunakan transportasi publiknya.
Sementara untuk ojek online misalnya, Bram.
Ini kan juga beberapa orang kan lebih memilih menggunakan ojek online karena merasa tidak terlalu percaya dengan transportasi publik.
Selama ini belum sudah terbiasa menggunakan kendaraan pribadi.
Mungkin di mindsetnya masih melihat bahwa transportasi publik itu dulu ugal-ugalan, suka ngetem, dan tidak tertib misalnya.
Jadi lebih memilih menggunakan ojek online.
Nah, ini tentu PR juga untuk yang tadi saya sampaikan.
Campaign supaya masyarakat lebih beralih.
Lebih apa ya?
Karena memang experience naik transportasi publiknya kan bagian orang belum terbiasa gitu.
Jadi kemudian memilih untuk menggunakan ojek online.
Tapi satu sisi juga ojek online ini juga ketika gelombang PHK cukup besar, orang susah mencari pekerjaan.
Banyak kemudian menjadi pengemudi ojek online untuk menyambung.
Jadi satu sisi kan juga dilema ya.
Artinya memang bagaimana kemudian saling mengkait.
Jadi membuka lapangan pekerjaan baru juga menjadi PR.
Supaya orang tidak, masyarakat tidak menjadi.
Tidak sekedar apa ya, karena tidak punya pekerjaan kemudian menjadi pengemudi ojek online.
Karena kan kita tahu banyak juga masyarakat yang karena di PHK dan sebagainya kemudian untuk.
Nah, ini sebenarnya banyak sekali.
Ini persoalan yang saling kait mengkait yang memang.
Harus difikirkan semuanya secara komprehensif oleh pemerintah kita. Gitu.
Mas, ini juga yang kemudian menjadi catatan publik begitu, kekhawatiran soal bagaimana efek domino ini juga berdampak pada sejumlah harga komoditas pokok.
Kita tahu kemudian beberapa waktu paling tidak di minggu lalu harga telur sempat melonjak dan dikhawatirkan akan juga meningkat karena soal BBM.
Bagaimana kemudian kita sebagai media melihatnya?
Apakah kemudian dampak domino ini memang adalah hal yang natural?
Atau kemudian kita harus menjaga bahwa pemerintah juga bisa menjamin bahwa tidak ada dampak pada komoditas-komoditas pokok itu tadi, Mas Revo?
Iya, kalau BBM naik dan kemudian diikuti oleh kenaikan harga bahan yang lain.
Rasa rasanya selama ini ya seperti itulah ya.
Nah, sekarang kan bagaimana pemerintah ini bisa kemudian mengendalikan kenaikan harganya.
Atau misalkan barang-barang ini, bagaimana PR pemerintah adalah meningkatkan daya beli dari masyarakat.
Sebenarnya kan gini ya Bram.
Kalau misalkan harga naik tapi masyarakat punya uang kan tidak ada persoalan.
Yang menjadi persoalan itu kan kalau misalkan harga naik, orang nggak punya duitnya.
Nah itu kan jadi persoalan.
Jadi kan PR-nya adalah.
Satu, mengendalikan kenaikan harga.
Kedua, meningkatkan daya belinya.
Jadi artinya ketika terjadi kenaikan harga, masyarakat juga tidak terlalu berpengaruh.
Karena masih punya uang untuk membeli.
Nah, ini kan yang sekarang dilakukan oleh pemerintah, solusi jangka pendek dengan memberikan BLT kepada masyarakat miskin ini.
Masyarakat yang membutuhkan yang 20,6 juta ya kalau nggak salah ya.
Nah, itu bagaimana dengan yang lain?
Nah ini kan PR-nya bagaimana kemudian meningkatkan daya beli untuk yang lain yang tidak masuk kategori penerima BLT.
Itu kan PR-nya di situ.
Kalau kenaikan harga, artinya sebenarnya fokus pemerintah tinggal di mana nih yang diprioritaskan.
Kalau selama ini kan kita mengenal kalau dari krisis moneter biasanya terjadi krisis itu kan yang diprioritaskan adalah 9 bahan pokok.
Misalnya sembako yang kita kenal dengan sembako.
Nah, ini kan yang biasanya menjadi prioritas.
Ini kan berarti PR apa namanya pekerjaan dari lembaga-lembaga pengendali harga barang, apakah itu di Kementerian Perdagangan, Bulog untuk ikut menjaga stabilitas harga.
Tapi jika rasa rasanya kalau kita apakah ini akan terhindarkan kenaikan harga ini?
Rasa rasanya akan tidak terhindarkan lah.
Nah, sekarang kan tinggal bagaimana kemudian harga.
Itu kalaupun harus naik itu masih dalam ambang batas yang wajar.
Kedua, bagaimana kemudian masyarakat ini memiliki daya beli yang cukup.
Pada akhirnya memang nantinya cekan gitu ya, harga akan naik, kemudian nanti akan terjadi titik keseimbangan baru.
PR-nya adalah selama periode harga naik ini, kemudian sampai titik keseimbangan baru itu yang harus dijaga stabilitasnya.
Kan seperti itu.
Menjaga stabilitasnya, nah ini yang harus dicari oleh pemerintah.
Agar dampak dari kenaikan secara ekonomi ini tidak berdampak pada politik misalnya.
Baik, baik. Ini Anda sudah mention dampak politik akan seberapa berdampak.
Kemudian kita tahu tidak kurang dari 2 tahun lagi kita akan menghadapi pemilu, pilpres yang secara bersama-sama.
Apakah kemudian ini akan cukup mempengaruhi isu politik dan juga konstelasi begitu?
Bagaimana CNN Indonesia melihat ini, Mas Revo?
Iya, kalau setelah kenaikan harga ini kan kita juga mendapatkan beberapa rilis dari masyarakat masyarakat yang memprotes gitu ya, kenaikan harga ini.
Beberapa juga sudah mulai menyampaikan akan melakukan aksi unjuk rasa misalnya.
Dan ini kan sebenarnya semuanya sebenarnya sudah pasti kita meyakini pemerintah sudah memperhitungkan itu semua.
Ketika harga naik, apakah harga naiknya
Kemarin misalnya kan kita mendengar ketika skenario-skenario kenaikan harga Pertalite ini, apakah akan naik menjadi 8.900 atau 10.000 gitu kan.
Ini kan kemarin kita dengar ada banyak versinya gitu.
Termasuk juga pemerintah pasti juga menakar kalau misalkan naik sekian, apa resikonya yang akan terjadi. Kalau naik menjadi
Tentu pemerintah sudah memperhitungkan.
Betul konsekuensi konsekuensinya.
Dan kita berharap sebenarnya ketika pemerintah sudah menghitung konsekuensinya, maka itu akan dicari bagaimana supaya konsekuensi tersebut bisa teredam dengan baik.
Atau termanage, tidak termanage dengan baik.
Satu hal yang kemarin juga kita melihat.
Kenapa kok misalkan ya ini di kenaikan pengumuman kenaikan ini diumumkan di hari Sabtu gitu ya.
Di hari Sabtu jam 13.30 kira-kira ya.
Jadi kan artinya ada hal yang pemerintah pasti menghitung.
Kalau misalkan ini dinaikkan di hari kerja, maka pasti akan berefek pada.
Pasti kan akan dampak pada pasar, market.
Pasar indeks harga saham gabungan.
Dan lain sebagainya.
Biasanya akan direspon.
Respon dari pasar modal dan sebagainya gitu.
Ketika diumumkan di hari Sabtu siang, artinya masih ada cukup waktu adaptasi dan kemudian ada rentang waktu lah kira-kira sebelum pembukaan pasar modal di hari Senin.
Nah, ini kan sebenarnya juga saya meyakini ini juga termasuk strategi yang diambil oleh pemerintah kenapa diumumkan di hari Sabtu.
Termasuk untuk mengantisipasi gejolak-gejolak itu. Baik.
Kan kemudian kalau gejolak-gejolak.
Apakah nanti akan ada unjuk rasa dan sebagainya.
Pemerintah juga masih memiliki cukup waktu untuk sosialisasi.
Dan kita akan melihat ini.
Kebijakan ini kenaikan harga disampaikan oleh Presiden dan Menteri terkait di hari Sabtu.
Sementara di seminggu sepekan sebelumnya Presiden sudah rutin itu melakukan safari pemberian BLT BLT.
Sosialisasi sudah dilakukan.
Jadi artinya secara psikologis masyarakat itu nggak terlalu shock lah kira-kira seperti itu.
Artinya ada waktu untuk meredam begitu ya.
Pemerintah memberikan waktu untuk melihat dan juga meredam potensi-potensi gejolak.
Nah, ini terakhir Mas Revo juga menarik.
Apakah kemudian menurut Anda isu kenaikan harga BBM ini nantinya akan mampu mengkotakkan begitu?
Mana yang kemudian pro dengan isu ini menjadi tidak populis misalkan.
Dan kemudian mana yang menentang dan ini menjadi pihak yang populis pada pilpres nanti.
Seperti apa CNN Indonesia melihat ini, Mas?
Itu masih jauh ya, Bram.
Sebenarnya terus terang kita masih panjang menuju pilpres gitu.
Pengumuman partai politik yang lolos pada verifikasi aja baru di bulan akhir tahun ini gitu.
Sementara pendaftaran calon presidennya baru dibuka, nanti ditutup di September tahun depan.
Artinya masih ada satu tahun lagi.
Kalau mungkin kalau misalkan pemilunya pekan depan.
Nah, itu pasti akan sangat berdampak.
Tapi kira kira kalau misalkan sampai masih ada waktu setidaknya 1,5 tahun lagi.
Masih cukup panjang.
Kan kita tidak tahu dalam waktu 1,5 tahun ini apa yang akan terjadi.
Kita tahu sekarang ini kan harga minyak dunia juga punya tren kecenderungan mulai turun.
Nanti apakah kemudian kalau misalkan harganya turun, apakah pemerintah juga akan melakukan penyesuaian harga gitu kan?
Kita bisa jadi kan.
Itu akan terjadi karena hal semacam itu pernah terjadi di periode periode sebelumnya.
Harga BBM naik kemudian turun beberapa ratus perak.
Ini kan tidak menutup kemungkinan hal hal seperti itu juga terjadi.
Dan dalam waktu 1,5 tahun ke depan misalnya.
Saya pikir kalau misalkan semua ini di manage dengan baik oleh pemerintah yang tadi ya.
Titik keseimbangannya pasti akan tercapai.
Kalau kita melihat.
Pola pemerintah memberikan BLT.
Sekarang kan BLT-nya diberikan untuk 4 bulan ke depan ya Bang.
150 ribu diberikan dalam dua kali, 300 ribu, 300 ribu.
Jadi artinya kalau kita melihat ya titik keseimbangan barunya akan dicapai pada 4 bulan ke depan itulah kira-kira.
Nah, ini kan yang menjadi krusial kan dalam 4 bulan ke depan ini.
Untuk masyarakat yang lain.
Dan kita sih berharap.
Manajemen pemerintah cukup baik lah untuk mengatasi dampak dari kenaikan BBM ini.
Bagi semua pihak.
Gitu. Tidak hanya untuk kalangan miskin.
Tapi juga kalangan yang
Menengah rentan ya, Mas?
Yang ya itulah.
Karena kan selama ini.
Yang berisik itu kan justru karena kelompok kelas menengah.
Baik media sosial maupun nantinya akan.
Dalam artian kita harus melihat ini sebagai hal yang positif ya, Bram.
Karena ini kan kritik yang harus diberikan.
Ini adalah sebuah kontrol sosial kepada pemerintah.